Sebuah bus Transjakarta Koridor 5C jurusan PGC Harmoni terguling Senin pagi di Cawang, UKI, Jakarta.
Sedikitnya 10 orang terluka akibat kecelakaan ini.
Dikutip dari detik.com, kecelakaan terjadi sekitar pukul 4.30 pagi.
Bus Transjakarta yang dikemudikan Sutikno menabrak separator jalan.
Bus kemudian terbalik dengan posisi miring ke kiri.
Bus sebelumnya banting setir ke arah kanan untuk menghindari mobil pribadi yang melintas ke arah Tanjung Priok.
Kecelakaan ini mengakibatkan 10 penumpang mengalami luka dan korban dibawa ke Rumah Sakit UKI.
Sementara itu, bus Transjakarta mengalami rusak parah di bagian kaca depan.
Bus sudah berhasil dievakuasi sekitar pukul 6 pagi dan dibawa ke unit kecelakaan lalu lintas di Pancoran, Jakarta.